Kabar gembira dari ajang bulu tangkis All England yang berlangsung di Birmingham.
Satu-satunya wakil Indonesia yang tersisa Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon.
Berhasil untuk mempertahankan gelar juara All England setelah mengalahkan pasangan asal Denmark.
Peringkat satu dunia Kevin dan Marcus berhasil memenangkan All England 2018.
Lewat dua game langsung pada laga Minggu malam.
Tampil dominan sejak pertandingan dimulai.
Kevin dan Marcus mengalahkan peringkat dua dunia asal Denmark itu dengan skor 21-18 dan 21.
Ini merupakan kali kedua Kevin dan Marcus memenangkan titel All England.
Tahun lalu, duo Minions memenangkan titel All England pertamanya setelah mengalahkan pasangan asal Tiongkok.
lee junhui dan liu yuchen lewat rubber set dengan skor dua puluh satu lima belas dua puluh satu dua puluh tiga dan delapan belas dua puluh satu